Bahan bakar khusus atau bahan bakar minyak non subsidi naik Rp300 per liternya.
Kenaikan harga ini mulai berlaku sejak Kamis dini hari.
Bahan bakar yang mengalami kenaikan harga adalah Pertalite, Pertamax, Pertamax Turbo, Pertamina Dex, Dexlite, dan Solar Keekonomian.
Sedangkan BBM subsidi atau premium tidak mengalami kenaikan harga.
Sejumlah konsumen mengaku tidak keberatan dengan kenaikan harga tersebut.
Mereka mengaku akan tetap menggunakan bahan bakar khusus karena dianggap bisa meningkatkan performa mesin kendaraan mereka. Menggunakan Pertalite sampai saat ini, Bang? Ya, Puas sih, nggak masalah ya. Puas nggak? Walaupun harganya katanya BBM mau naik. Hari ini mau naik itu nggak jadi masalah juga? Nggak masalah. Nggak apa-apa sih.

Bedanya dikit sih.